Kalau tidak, izinnya akan dicabut oleh pemerintah Kota Bogor.
Bima Arya, Wali Kota Bogor secara tegas meminta para pedagang di Pasar Anyar Bogor menutup lapaknya Selasa kemarin.
Para pedagang yang mendengar langsung perintah wali kota tersebut protes.
Namun protes pedagang kembali ditanggapi secara tegas oleh Wali Kota Bogor.
Mereka kesal menagih langsung janji bansos pemerintah yang belum juga turun.
Wali Kota Bogor yang baru hari pertama kembali kerja setelah sembuh dari virus corona itu menyatakan Pemkot Bogor sudah mulai menyalurkan bantuan sosial.
Dalam razia di Pasar Anyar Kota Bogor tersebut, sebagian kios yang kepergok beroperasi.
Merupakan usaha bidang yang tidak dikecualikan buka selama PSBB seperti pakaian, sepatu, dan perhiasan.
Mungkin rugi besar sayanya gitu kan, buat saya sendiri, nggak tahu teman-teman yang lain ya. Nah, buat saya sendiri gitu. Apalagi karyawan-karyawan saya kan, paling dia cari makannya di sini.
Tempat lain mungkin ya gimana lah ya gitu aja. Artinya dirumahkan juga Pak ya karyawan ya?
Sementara di Minahasa Utara, Sulawesi Utara, warga Desa Mori Selasa siang menolak rencana pemerintah Provinsi Sulawesi Utara.
Yang akan membuat lokasi lahan pemakaman korban COVID-19 seluas 5 hektare di wilayahnya.
Akibatnya, asisten satu pemerintah Provinsi Sulawesi Utara yang datang untuk mensosialisasikan rencana tersebut sempat diusir warga.
Untuk meredakan situasi, warga dan aparat pemerintah yang ada di lokasi sempat melakukan mediasi.
Setelah mediasi, kedua pihak sepakat untuk menyampaikan aspirasi penolakan warga kepada Gubernur Sulawesi Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.